Ya, untuk mengetahui perkembangan terkini kaburnya ratusan tahanan dari rumah tahanan Sarang Bungku Pekanbaru Riau,
Kita terhubung dengan Kabid Humas Polda Riau, Kombes Pol Guntur Aryo Tejo.
Selamat malam Pak Guntur.
Selamat malam, Mas Indra. Sudah.
Sejauh ini Pak, sampai malam ini kita berbicara, sudah berapa tahanan yang berhasil ditangkap kembali Pak?
Ya, informasi yang kita terima dari lapas.
Jadi 140 orang napi yang kabur tadi siang sudah kita amankan.
Namun secara bertahap kita juga mengevakuasi.
Memindahkan tahanan yang kabur tadi untuk ditempatkan di Lapas Tangkerang Pekanbaru.
Baik, berapa Pak sejauh ini yang masih kabur?
Ya, sejauh ini berapa yang masih belum ditangkap kembali, Pak?
Ya, karena kita tidak mengetahui persis, masih dalam pendataan dari pihak lapas.
di perkerakan dua ratus

Masih kurang lebih sekitar 60-an lah yang masih kabur.
Dan tadi laporan terakhir ada dua lagi tertangkap di daerah Kabupaten Pelalawan.
Jadi jalur lintas timur atau Trans Sumatera.
Itu ada dua yang ditangkap karena polisi sedang melaksanakan razia di sana.
Baik, bagaimana Pak kemudian yang kabur hingga jauh mungkin bahkan menyeberang ke kabupaten lain begitu Pak ya?
Ciri-ciri mereka bisa diketahui bahwa.
Itu adalah salah satu narapidana koruptor.
Karena kalau kita lihat kan mereka tidak mengenakan seragam tahanan yang terlihat identitasnya.
Tetapi ada yang memakai pakaian pada umumnya begitu.
Jadi memang yang bagian besar yang lari ini kita melihat dari rekaman beberapa juga yang.
Dari video-video masyarakat yang memvideokan ya. Termasuk.
Dari keterangan beberapa yang sudah tertangkap itu rata-rata di antara umur 20-30. Jadi kita melaksanakan razia dengan mengecek kendaraan-kendaraan dengan penumpangnya, melihat identitas dari masing-masing. Alhamdulillah tadi dapat.
rata rata di antara umur dua puluh tiga puluh
Di Polsek untuk nanti dilanjutkan ke Pekanbaru. Nah, kemudian sekat-sekat razia yang ada di tiap jalan jalur lintas ini.
Perintah dari pimpinan.
Baik, jadi razia ini dilakukan di mana saja, Pak?
Untuk kemudian mengepung mereka agar tidak kabur lebih jauh lagi.
Ya, Kapolresta juga sudah menurunkan.
Ada ratusan personelnya baik yang berseragam maupun yang tidak berseragam.
Dinas untuk menyisir dimungkinkan ada di sekitar pemukiman yang dekat dengan yang ada di Sialang Bungkuk.
Dan data-data juga kita sudah dapat dari lapas.
Kita melakukan penyelidikan untuk rumah tinggalnya.
Dan kebiasaan mungkin mereka sebelum tertangkapnya itu.
Masuk ke lapas, mereka berada di mana, itu juga menjadikan sumber informasi bagi kita untuk mengecek ke sana, ke daerah sana.
Sebagian besar mereka berhasil ditangkap di mana, Pak?
Dari 140 sekian tadi yang menurut Anda sudah ditangkap kembali itu sebagian besar berada di mana? Kabur ke arah mana?
Bagian besar ada di Pekanbaru, masih di kota Pekanbaru semua. Iya.
Hanya dua yang tadi di daerah Kabupaten Pelalawan, itu memang dekat dengan daerah Pekanbaru.
Kurang lebih kalau yang tertangkapnya, TKP-nya ada sekitar kurang lebih 60 menit dari sini.
Di wilayah Pekanbaru mananya Pak mereka ditangkap? Apakah mereka sebagian besar juga bergerombol di sana?
Atau sehingga mereka diketahui bahwa itu adalah tahanan yang kabur?
Mereka tidak bergerombol, mereka terpecah semua, terpecah, terberai semua.
Jadi juga mendapat informasi juga dari masyarakat.
Jadi karena polisinya juga di lapangan begitu banyak juga untuk mencari info, informasi juga dari masyarakat.
Nah, itu kita cepat segera datang untuk bisa mengamankan.
Sejauh ini sih tidak ada perlawanan dari mereka yang sudah kita amankan dan tidak ada yang terluka.
Ada dari sebagian dari mereka yang sebenarnya ketika itu ikut lari tapi kemudian menyerahkan diri lagi begitu, Pak?
Belum ada, sejauh ini belum ada informasi yang kami terima, mereka menyerahkan diri.
Kita menghimbau juga masuk melalui media.
Untuk bisa menyerahkan diri.
Baik, ini menarik juga Pak, ketika kami dapatkan kronologisnya, mereka ini kabur pada pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Mungkin bisa dikoreksi nanti sama Bapak.
Tetapi kemudian ada sudah yang berhasil sampai menyeberang ke kabupaten lain di Pelalawan begitu.
Apakah memang lokasi rutan ini sangat dekat dengan perbatasan Kabupaten Pelalawan?
Atau mereka ini dekat dengan jalan raya sehingga akses menuju ke
Kabupaten lain itu juga mudah?
Ya, jadi saya sampaikan dulu bahwa itu sekitar pukul 11.
Saat azan salat Jumat, mereka meringsek itu kamar masing-masing itu.
Mereka memaksa untuk mendobrak pintu yang ada di sebelah sisi kanan.
Mereka berhamburan keluar.
Dan letaknya rutan Silang Bungkuk ini.
Dengan jalur lintas timur.
Jalur Trans Sumatera.
Mereka bisa menumpang dengan kendaraan umum.
Memang yang dua yang tertangkap di Pelalawan ini mereka menumpang super band istilahnya di situ.
Itu yang kita bisa amankan.
Nah, tidak menutup kemungkinan juga mereka bisa saja melakukan mungkin mengambil kendaraan.
Orang yang ada yang lewat kemudian menggunakan kendaraan untuk pergi.
Tapi sejauh ini kami sudah cek kepada Kapolresta.
Untuk data yang perampasan kendaraan itu belum ada.
Yang kabur ini tadi jumlahnya masih puluhan, Pak ya?
Masih cukup banyak Pak ya.
Penyisiran akan dilakukan.
Penyisiran akan dilakukan di fokus di mana?
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Bahwa penyekatan yang ada di perbatasan-perbatasan yang keluar dari Kota Pekanbaru.
Di sini kabupaten yang dekat adalah Kabupaten Pelalawan.
Kemudian Kabupaten Siak.
Kemudian Kabupaten Kampar.
Nah, itu yang berdekatan dengan kita.
Keluar.
bisa juga dimungkinkan dia keluar ke provinsi lain
Dimungkinkan dia keluar ke provinsi lain karena provinsi dekat adalah Jambi.
Kemudian Sumatera Utara dan Sumatera Barat.
Pak Guntur, terima kasih atas informasinya terkini.
Terkait dengan kaburnya ratusan tahanan.
Yang ada di rumah tahanan Pekanbaru.
Dan kini kita langsung menuju ke
Kita langsung menuju ke gedung Direktorat Lembaga Permasyarakatan.
Untuk menyaksikan konferensi pers yang digelar oleh Dirjen Pemasyarakatan Iwayan Kadusak.
Terkait kaburnya ratusan napi ini?
Perlu saya jelaskan kronologis pelarian ini.
Terjadi saat dilaksanakan sholat Jumat.
Sebagaimana biasa, sesuai dengan laporan dari teman-teman di lapangan.
Pada saat jam 11 siang itu mereka dikeluarkan untuk persiapan sholat Jumat.
Nah, pada saat mereka sudah di luar semua.
Terjadilah penyerangan terhadap beberapa petugas kita.
Mereka merangsek ke depan.
Dan sampai kepada pintu utama.
Dan juga karena tidak bisa ditembus.
Mereka beralih ke pintu sayap sebelah kanan.
Dan sekitar ratusan orang itu menjebol pintu sebelah kanan ini.
Sehingga mereka beramai-ramai untuk melarikan diri.
Kita belum tahu persis penyebab utama daripada kejadian ini, apakah sudah direncanakan ataukah tidak.
Karena dari berita yang disampaikan juga.
Mereka melakukan ini karena spontanitas.
Tapi saya yakin bahwa sebagiannya memang sudah ada merencanakan.
Mengenai data Rutan Pekanbaru ini.
Kapasitas menurut SDP itu adalah.
Sedangkan jumlah hunian sekarang pada hari ini itu 1.000.
Terdiri dari tahanan 910 dan narapidana 900.
Termasuk overcrowded.
Sedangkan jumlah pegawai yang ada.
Seluruhnya adalah 54 orang.
Terdiri dari pria 42 dan wanita.
12. Dari jumlah tersebut,
4 orang sebagai pejabat struktural.
Kemudian 24 orang bertugas di pengamanan.
Dan satu regunya berjumlah 6 orang.
Selebihnya adalah di pembinaan 5 orang.
Kesehatan 3 orang.
Dukungan teknis 9 orang.
Dan pengelolaan 5 orang.
Serta staf rutan sekitar 4 orang.
Dari kejadian yang sudah dari siang sampai saat ini.
Barusan saya mengecek.
Kondisinya belum cukup stabil.
Penghuni masih belum masuk ke kamar masing-masing.
Ada beberapa penyebabnya.
Rusaknya gembok-gembok yang tadi siang rupanya dibengkokkan.
Ada beberapa rusak gembok dan ada juga yang memang.
Engselnya yang rusak.
Saya sudah perintahkan untuk mengganti dengan yang baru.
Dengan persediaan yang ada di rutan itu.
Atau di lapas yang terdekat.
Kemudian mereka juga sudah disuplai makanannya.
Dan untuk tindak lanjut mengenai pengamanan.
Tadi saya sudah komunikasi dengan Pak Kapolda.
Kita mencoba melakukan pendekatan persuasif.
Sampai mereka betul-betul mau nanti masuk ke.
Di samping kepolisian juga kita di backup oleh TNI.
Untuk penanganan ini.
Kemudian dari mereka yang
Lari kita belum bisa menghitung.
Berapa jumlahnya yang melarikan diri.
Karena di dalam belum bisa kita hitung.
Berapa yang berada di jumlahnya di dalam.
Untuk itu yang sudah tertangkap.
Terakhir tadi yang kami dapat informasi adalah.
Sebanyak 149 orang.
Isi daripada rutan Pekanbaru itu terdiri dari.
Kasus korupsi 76 orang.
Sehingga totalnya menjadi 1.870 orang.
Itu yang dapat kami informasikan.
Kepada teman-teman media.
Tindak lanjut apa yang akan kita lakukan.
Kita berkoordinasi dengan kepolisian.
Pertama menangani yang di dalam dulu.
Memang ada sebagian yang sudah diperintahkan.
Oleh Pak Kapolda untuk mengejar yang di luar juga.
Yang supaya tidak terlalu jauh.
Kita belum tahu berapa jumlahnya yang melarikan diri.
Terkait dengan yang luka-luka.
Petugas kami juga ada yang luka.
Warga binaan entah napi.
Kanan itu ada juga yang luka karena jatuh.
Kalau petugas karena dilempari oleh.
Kemudian pada siang tadi juga.
Salah satu petugas kami juga disandra oleh.
Tapi sudah dibebaskan oleh.
Dari teman-teman dari TNI.
Sementara itu yang dapat saya informasikan.
Ada tambahan sedikit lagi bahwa.
Malam ini kami sudah mengirimkan.
Tim dan direktur keamanan kami.
Untuk ke sana untuk menginvestigasi hal ini.
Untuk bisa diambil langkah-langkah selanjutnya.
Rencana solusinya adalah.
Bagaimana mengamankan dulu.
Yang kondisi di dalam. Ya.
Setelah itu nanti baru kita mengambil.
Tindakan-tindakan yang diperlukan.
Saya rasa itu dulu informasi awal.
Silakan teman-teman ada yang bertanya.
Dari kiri dulu terus ke kanan.
Dari Coklat.
dengan kapasitas yang ada saat ini
Yang ada saat ini, apakah solusi paling
Awal pemindahan sementara narapidana.
Pemindahan sementara dari tempatnya yang operasi.
Sekarang kita belum bisa mengambil.
Karena kita untuk begitu masuk saja.
Ini masih dalam pendekatan yang dilakukan oleh TNI.
Karena hanya mereka bisa percaya dengan TNI.
Jadi teman-teman dari polisi juga.
Mereka mencoba melakukannya ini.
Tapi saya perintahkan.
Jangan sampai terjadi apa namanya.
Kontak fisik yang korban yang berlebihan. Ya.
Kita harus sesama sebenarnya hanya.
Perlu disadarkan mereka bahwa hal-hal yang ini.
Kalaupun ada kesalahan, mari kita perbaiki.

Pak, izin Mario RTV. Pak, ini.
Yang perlu dihimbau dari lapas atau kepolisian adalah.
Bagaimana masyarakat sekitar bisa lebih tenang.
Karena melihat ada ratusan ahli. Itu.
Apa ada yang bisa dikasih tahu, misalkan ada berapa personil yang sudah mengejar para napi yang lari? Ya. Oke.
Tentu kewenangan dari Pak Kapolda ya.
Saya rasa beliau sudah mengambil tindakan tadi.
Sudah sangat apa namanya.
Untuk penanganannya di luar.
Jangan sampai mereka lagi melakukan perbuatan.
Dan tentunya beliau sudah menghimbau juga.
Bukan hanya masyarakat itu tenang saja.
Tapi juga melaporkan kalau memang melihat.
Tahanan ataupun narapidana yang lari dari rutan.
Tadi udah ada beberapa yang ditangkap kembali untuk masuk ke dalam lapas. Yang ditangkap ini apakah sudah diperiksa kembali?
Terus setelah diperiksa apakah sudah ada keterangan-keterangan mungkin ceritanya kenapa bisa.
Sampai kabur atau.
terus setelah diperiksa
Ada rencana dan rencana kabur dan lain-lainnya.
dari tanya kenapa bisa sampai kabur
atau terungkap juga
Sebagai.
rencana kabur dan lain lain
dari yang terangkap tadi
Kita tidak bisa masukkan ke tempat yang rutan tadi.
Kita taruh tadi di.
Yang terdekat itu.
Dan untuk pemeriksaan mungkin.
Secara formalnya belum kita lakukan.
Untuk yang diperiksa maupun yang meriksa ini kan masih.
Masih belum kondusif.
Kita simpan dulu mereka. Mungkin.
Mungkin besok nanti setelah itu.
Kita melakukan pemeriksaan.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Dan kenapa mereka.
melarikan diri dan sebagainya
kalau tadi kan dari sisi
bagaimana dari petugas yang

Pak, ya, kalau tadi kan dari sisi narapidananya, bagaimana dari petugas yang
Apa mungkin mereka mengetahui apa yang menyulut sampai para napi itu akhirnya berusaha untuk kabur?
berusaha untuk ambil
Untuk pegawai juga.
Kita belum melakukan pemeriksaan.
Dan bahkan ada.
Teman-teman menyampaikan untuk.
Mencopot lah gitu. Itu.
Ya, menurut saya.
Dia harus menyelesaikan dulu tanggung jawabnya.
Ya, itulah tadi keterangan Dirjen.
Pemasyarakatan dari Kemenkumham.
Iwayan Kadusak yang mengatakan bahwa sejauh ini.
Tahanan yang sudah berhasil ditangkap kembali.
Meski demikian, dari Dirjen Pemasyarakatan tadi.
Belum bisa memastikan berapa sebenarnya.
Jumlah tahanan yang kabur dari.
Dan sampai saat ini memang.
Upaya terus pengejaran masih terus dilakukan.
Seperti disebutkan tadi juga kronologinya.
Bahwa memang ini terjadi sempat.
Penyerangan terhadap para petugas rutan.
Hingga akhirnya para tahanan ini kabur.
Setelah berhasil menjebol.
Salah satu pintu dari Rutan Pekanbaru ini.
Tadi salah satu alasan yang disampaikan.
Hal ini bisa terjadi.
Karena memang terjadi overkapasitas begitu ya.
Seharusnya rumah tahanan Pekanbaru ini.
Hanya bisa menampung 560 sekian.
Tahanan, tetapi kondisinya terbaru.
Sebelum terjadinya kaburnya.
Para tahanan ini.
Adalah sekitar dihuni.
Sekitar 1.800 tahanan.
Artinya ada kelebihan atau overkapasitas.